Halo, selamat datang di program Insiders bersama saya Frida Lidwina.
Pandemi COVID-19 telah membawa sejumlah perubahan.
Terutama di sektor industri dan bisnis.
Sejumlah tantangan memerlukan reaksi yang cepat dari pelaku usaha.
Simak liputan berikut ini.
COVID-19 merebak di kota Wuhan, Tiongkok sejak Desember 2019.
Menjadi pandemi di awal tahun 2020.
Di Indonesia, kasus pertama COVID-19 dimulai pada awal bulan Maret.
Sesaat setelah itu, Organisasi Kesehatan Dunia mengumumkan virus corona sebagai pandemi dunia.
Tak butuh waktu lama untuk sejumlah negara memperlakukan kebijakan karantina.
Industri besar maupun skala rumahan ikut merasakan dampak buruk dari pandemi ini.
Aktivitas ekonomi luluh lantah.
Kegiatan ekspor impor juga menurun tajam.
Presiden Joko Widodo mengingatkan adanya ancaman krisis ekonomi.
Sebagai imbas dari pandemi COVID-19 di hampir seluruh dunia.
Untuk itu, Jokowi meminta kepala daerah mengatur penanganan wabah COVID-19.
Dengan menjaga stabilitas ekonomi.

Mikro, usaha kecil. Ini betul-betul juga provinsi, kabupaten.
Dan kota juga harus lihat lapangannya. Anggaran untuk ini juga siapkan. Pemerintah.
Pusat juga menyiapkan, provinsi menyiapkan, kabupaten menyiapkan, kota menyiapkan. Ini.
Lapis-lapis seperti ini sehingga tidak ada semua yang tercecer.
Pemerintah sendiri juga bersiap untuk kembali menggerakkan roda ekonomi.
Pemerintah mulai kembali membuka industri retail secara bertahap.
Bahkan sejumlah sektor seperti perbankan, minyak, dan jasa juga mulai kembali beraktivitas.
Dan menuruti aturan protokol kesehatan.
Protokol kesehatan saat ini menjadi wajib dilakukan untuk di setiap perusahaan.
Gedung perkantoran, pusat perbelanjaan, serta fasilitas umum diwajibkan.
Untuk mematuhi protokol kesehatan.
Sektor usaha mulai menerapkan kebiasaan baru atau new normal dalam menjalankan unit usahanya.
Sejumlah pekerja terpaksa harus bekerja dari rumah.
Rapat menggunakan jalur daring menjadi hal yang lumrah untuk dikerjakan.
Penyesuaian kebijakan new normal harus segera diterapkan.
Agar perusahaan bisa berjalan kembali di tengah pandemi COVID-19.
Dan sudah hadir bersama kami di studio Iksan Adiwijaya, Director Accenture.
Pak Iksan dan Pak Budiono, terima kasih sudah hadir di studio.
Pak Iksan, kalau kita saksikan tayangan tadi menarik juga ya.
Ada yang disebut-sebut new normal, tapi sebenarnya itu new normal apa never normal sih?
Memang dari hasil studi yang kita lakukan.
Ini merupakan suatu fenomena yang akan merubah secara mendasar kehidupan pribadi.
Dan juga kehidupan bekerja dari semua orang.
Jadi yang makanya kita tidak pakai istilah new normal. Jadi kita bilangnya never normal.
Nah, Pak Iksan, dari World Economic Forum, dari desktop review yang dilakukan oleh Accenture Interactive.
Ini ada 5 temuan, ada tren yang perlu disikapi.
Bisa Anda jelaskan perusahaan apa dan negara mana saja yang ditinjau waktu itu, Pak?
Jadi Accenture Interactive study yang kami keluarkan baru-baru ini.
Ini merupakan hasil analisa kami bersama dengan World Economic Forum.
Jadi World Economic Forum itu suatu lembaga global yang terdiri dari beberapa banyak negara dan juga perusahaan.
Dan analisa itu kemudian.
Kami rangkum dan kami juga lakukan studi dari pakar-pakar kami.
Sehingga itu merupakan summary dari sekian banyak case study yang ada, termasuk yang dari World Economic Forum.
Oke, nah kemudian dari tinjauan Anda, perilaku atau tren apa saja yang paling menonjol yang berubah?
Ya, jadi dari hasil Accenture Interactive Study ini ada 5 perubahan mendasar.
Yang perlu kita.
Pertama adalah tingkat kepercayaan.
Jadi kalau kita perhatikan sekarang.
Manusia ini kita sebagai konsumen maupun sebagai pekerja mempunyai tingkat kepercayaan yang lebih rendah terhadap.
Apa yang kita konsumsikan sebagai produk yang kita beli.
Sehingga kita lihat makanya ada global economic slowdown.
Karena orang cenderung untuk di rumah tidak melakukan kegiatan ekonomi gitu.
Dan contohnya saja dari makanan Pak ya, banyak yang masak di rumah karena tingkat kepercayaan terhadap produk di luar menurun begitu.
Dan kedua adalah fenomena semua virtual.
Jadi ya kita juga sudah rasakan ya bahwa yang diharapkan dari semua konsumen.
Apakah saya bisa melakukan segala sesuatunya secara virtual.
Karena segala sesuatunya yang sifatnya kontak fisik merupakan suatu resiko.
Ketiga yang kita juga.
Juga.
Garis bawahi adalah adanya komponen kesehatan dalam semua bisnis.
Jadi kalau kita pikirkan bisnis itu selama ini tidak memikirkan kesehatan sebagai suatu core komponen dalam produknya.
Atau dalam kegiatan pekerjaannya.
Sekarang semua bisnis harus memikirkan.
Seperti tadi ditayangkan ya, masuk pekerja saja harus ada banyak protokolnya.
Kemudian juga kalau kita menyediakan jasa.
Konsumen juga berpikir ulang apakah kalau saya terima barang tersebut, apakah barang tersebut aman.
Yang keempat adalah adanya perubahan consumer behavior karena sekarang semua orang lebih prefer berada di rumah.
Jadi kalau kita berada di rumah, apa yang kita butuhkan di rumah dalam melakukan kegiatan ekonomi.
Apakah itu kita mau belanja atau kita bekerja, itu juga berubah.
Karena kita juga secara environment sudah berubah.
Nah, ini bagaimana perusahaan juga bisa.
Jeli memanfaatkan atau melihat kebutuhan konsumer yang berubah.
Dan cara pola pikir mereka untuk melakukan kegiatan ekonomi.
Oke, dan yang kelima tadi Pak? Kan ada lima.
Yang kelima, yang terakhir adalah adanya fenomena bahwa authority dalam informasi itu.
Menjadi beralih kepada central authority.
Jadi kalau kita bandingkan sebelum pandemi, semua orang sangat bergantung pada sosial media.
Namun kalau dengan adanya pandemi ini, figur-figur sentral seperti pemerintah.
Itu jadi lebih penting dan lebih reliable.
Juga dalam hal ini perusahaan, ya, perusahaan sebelumnya tidak begitu.
Istilahnya mengatur kehidupan bekerja, asal ada jam kerja kita bisa datang kapan aja.
Sesuai dengan aturan.
Tapi sekarang kan mau masuk kerja, terus bagaimana kita bekerja.
Terus bagaimana kita berinteraksi dalam lingkungan.
Kantor itu pun diatur oleh perusahaan.
Dan itu memang diharapkan sehingga menimbulkan rasa keamanan dan kesehatan publik.
Menjamin kesehatan publik.
Dan dari hal-hal yang diungkapkan tadi tentunya memerlukan teknologi ini ya, Pak Budiono.
Teknologi berpotensi menjadi jawaban, namun banyak juga sektor usaha yang kayaknya belum siap nih.
Untuk menyediakan teknologi atau tidak siap juga untuk beradaptasi dengan teknologi virtual seperti ini.
Langkah apa yang harus dilakukan untuk bisa efisien dalam memanfaatkan teknologi?
Jadi ini kan sebuah kondisi yang memang tidak bisa dihindari ya.
Jadi setiap perusahaan itu pasti punya maturity yang berbeda-beda gitu ya.
Jadi langkah pertama pastinya dia harus hitung ulang lagi bisnis modelnya.
Bagaimana dia berinteraksi dengan pelanggan selama ini yang terjadi offline.
Itu mulai dipikirkan kembali bagaimana dia bisa shifting ini ke.
Nah, strateginya akan macam-macam langkah-langkah itu ya.
Bisa saja dia melihat apakah ada platform pihak ketiga yang sudah mature.
Yang bisa dijadikan acuan untuk masuk ke situ.
Di samping mungkin dia juga harus sudah mulai membangun.
Perusahaan ini membangun capability internal untuk online commerce-nya dia sendiri gitu ya.
Dari traffic yang selama ini hilang gara-gara pandemi.
Itu bisa kembali lagi ke online itu sendiri.
Maupun melalui third party platform tadi gitu ya.
Di sisi lain, berinteraksi dengan pelanggan juga menjadi kunci.
Karena tadi Ihsan udah menyebutkan orang itu akan melihat brandingnya.
Apakah ada branding nggak terkait COVID-nya?
Dalam arti kalau saya bisa beli barang dikirim.
Ada jaminan nggak nih barang itu steril, katakanlah gitu ya.
Nah, sehingga itu menjadi cara komunikasi.
Creativity itu menjadi impact juga bagaimana nanti dia menggunakan social media.
Teknologi-teknologi tertentu untuk mengkomunikasikan itu.
Nah, yang terakhir adalah.
Bagaimana langkahnya untuk melihat kesiapan pegawainya dalam menggunakan teknologinya.
Dari kemampuan orangnya, ke komunikasi komunikasi antar pegawai disiapkan dan segala macam.
Itu menjadi langkah berikutnya yang memang harus dipikirkan.
Bapak-bapak, kita harus jeda dulu.
Tetaplah bersama kami, Insiders akan kembali usai jeda berikut.

Applied Intelligence Lead Accenture. Kita akan membahas.

nah ini bapak bapak ini adalah pertanyaan yang terakhir yang kita ingin diperhatikan
Bapak, Pak Budi mungkin ya bisa menjelaskan, ada data yang menunjukkan terdapat peningkatan penggunaan aplikasi video conference.
Yang sangat signifikan pada saat pandemi. Menurut Anda apakah ini akan mengubah kultur bisnis ke depannya?
Pastinya. Jadi pertama yang saya amati adalah perubahan pola pikir.
Jadi nanti setiap kali perusahaan itu ada kegiatan.
Atau ada planning untuk kegiatan marketing, workshop dan segala macam.
Semua pasti berpikir digital first atau online.
Semuanya pasti berpikir begitu.
Nanti. Nah, ini mengubah cara pikir.
Kita beberapa tahun ke depan gitu.
Even semua kalau bisa offline itu dihindari gitu.
Dampaknya dari sisi anggaran yang
Semula harusnya dipersiapkan untuk workshop.
Interaksi, bonding itu mungkin.
Akan mulai shifting ke investasi.
Ke teknologinya itu sendiri.
Di sisi lain memang dari sisi perusahaan.
Juga harus menyiapkan kapabilitas orangnya.
Berinteraksi seperti itu gitu.
Dan selain itu security menjadi sangat penting.
Kita dari dulu tiap kali.
Kalau masuk kerja di kantor, security.
Semua aman, orang yang akses data kita tahu.
Dengan dibukanya kerja seperti
Virtual sekarang itu.
Pekerja kita bisa akses data kita kan dari.
Menjamin bahwa keamanan datanya ini.
Nah, itu menjadi dampak.
Yang tersendiri yang memang harus mulai dipikirkan oleh.
Setiap perusahaan. Nah, bicara.
Mengenai dari rumah.
Banyak sekali orang yang akan
Work from home dan ini tentunya akan menjadi
Tren bertahun-tahun ke depannya. Teknologi.
Apa yang akan berkembang untuk
Iya, kalau tadi yang saya katakan collaboration tools.
Tadi ya, satu. Yang kedua.
Memang IoT dan 5G tadi yang orang itu.
Bisa bekerjanya itu dari rumah, mengontrolnya.
Dari rumah dan nanti.
Secara infrastruktur ini memang akan menjadi penting.
G itu nanti ke depannya lah gitu.
Orang bisa mengendalikan bekerja.
Dari rumah mindahin kontainer menggunakan crane.
Dari rumah dan segala macam.
Lalu yang ketiga itu adalah.
Yang menjadi PR yang ke depannya ini.
Nanti akan banyak perusahaan teknologi akan datang.
Dengan solusinya itu adalah.
Analitik dari si performance.
Virtual seperti ini, bagaimana saya bisa
Mengukur bahwa saya tetap melakukan.
Performance yang optimal.
Seberapa sering kita bicara di
Conference roomnya. Sepertinya lebih gampang.
Dideteksi kalau online ya Pak ya. Kalau kita
Datang ke kantor, duduk di kantor aja kan kita.
Tidak ada yang tahu begitu kita mengerjakan apa.
Kalau online langsung ketahuan. Jadi ini.
Jadi sebuah poin plus lagi.
Bagi perusahaan untuk bisa monitor.
Apalagi dengan teknologi analitik sekarang ya.
Dan kami kan Accenture kan memang apply.
Di mana kita memang fokus bagaimana.
Menghadirkan teknologi analitik ini.
Untuk melakukan seperti.
Baik, nah salah satu temuan dalam Accenture.
Interactive Report ini juga mengungkapkan.
Bahwa semua bisnis adalah bisnis kesehatan.
Tadi Pak Iksan sudah sempat menyinggung ya.
Salah satu tren yang nantinya akan.
Nah, apakah ini berarti mau tidak mau
Perusahaan harus mengeluarkan anggaran khusus.
Untuk biaya kesehatan.
Jadi yang perlu diperhatikan di sini.
Kegiatan bisnis itu kan bisa.
Dipindahkan ke virtual.
itu kan bisa dipindahkan ke virtual
Mungkin harus ada.
Yang dilakukan secara fisik. Ya.
Baik itu di pabrik atau di bagian logistik.
Bersentuhan langsung dengan customer ya.
Sepertinya kalau misalnya di.
Kita ke bank gitu kan atau kita ke rumah sakit.
Perusahaan itu harus menyediakan.
Fasilitas yang cukup untuk bisa.
Mencegah adanya penularan.
Dan kenapa itu menjadi
Penting karena ya resikonya jadi.
Lebih besar kan kalau kita lihat ini kan ada.
Misalnya di pabrik, di lingkungan pabrik.
Di mana itu lingkungannya.
Tertutup dan banyak orang.
Ada 2-3 orang saja.
Misalnya yang terkena.
Virus, satu pabrik bisa ditutup.
Jadi risikonya cukup besar.
Nah, di sisi lain juga adalah maksud.
Dari bisnis kesehatan itu adalah.
Tadi contoh misalnya.
Kita juga perusahaan itu harus.
Saya itu ke konsumen.
Itu ada komponen kesehatannya.
Memberikan jaminan bahwa konsumen.
Mengambil atau membeli.
Jasa saya dengan.
Aman. Dan dalam
Kembali otoritas. Nah, ini
Otoritas apa yang dimaksud nih, Pak?
Tadi sempat saya singgung bahwa kalau.
Informasi yang ada sekarang ini karena.
Sosial media juga cukup.
Banyak informasi yang beredar.
Sekarang kalau dilihat.
Masyarakat lebih bergantung pada.
Informasi-informasi yang sifatnya lebih resmi.
Dalam hal ini misalnya secara umum pemerintah ya.
Ya dulu kalau kita.
Perhatikan mungkin kalau pemerintah.
Melakukan pengumuman nggak ada yang.
Mantengin ya tiap hari.
Berapa apa yang terjadi, siapa.
Berapa orang yang nambah sakit dan kemudian.
Apa tindakan pencegahan.
Segala macamnya.
Kemudian di sisi.
Perusahaan sama juga.
Perusahaan juga kan tidak dalam.
Sebagai sumber informasi.
Kita akan jeda sekali lagi.
Insiders masih akan kembali.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di Insiders.
Hal menarik dari kebenaran baru.
Yang diungkapkan Accenture Interactive adalah
Bagaimana perusahaan menyikapi hal ini?
Telah tergabung bersama kami.
Neneng Gunadi, Managing Director Grab Indonesia.
Mbak Neneng, terima kasih sudah hadir.
Bergabung dengan Bapak.

Akibat pandemi ini, dan ini membuat tingkat
Kepercayaan yang menurun secara signifikan.
Misalnya banyak perusahaan.
Kemudian menunda keputusan bisnisnya.
Bagaimana Grab menanggapi hal ini?
Kebetulan Grab kami sudah.
Persiapan dimulai dari bulan Februari.
Pada waktu pandemi ini.
Mulai di Cina.
Kami sudah mulai dengan.
Membagikan masker kepada.
Kemudian kami mulai.
Educate kepada mereka.
Kita harus prepare mengenai.
Dan kemudian setelah.
Pandemi itu benar-benar terjadi.
Mitra driver kami itu sudah mulai.
Biasa gitu dengan menggunakan.
Masker, tapi kemudian.
Juga kami tambahkan dengan hand sanitizer.
Karena buat kami.
Baik untuk mitra kami.
Maupun untuk pelanggan kami.
Berhubungan kan. Jadi pelanggan kami.
Merasa lebih tenang.
Kalau mitra drivernya itu.
Mengerti tentang kesehatan.
Kalau kami katakan bukan.
Menunda, tapi kita harus beradaptasi.
Dan agile terhadap.
Ya, Bu Neneng, banyak sekali.
Untuk keselamatannya sekarang ini.
Nah, sejauh mana kondisi ini berpengaruh?
Terhadap Grab. Langkah apa yang dilakukan oleh
Grab untuk kembali membangun.
Kepercayaan akan keselamatan konsumen.
Jadi yang pertama, kami
Memastikan, jadi kami mengeducate.
Merchant-merchant kami gitu kan.
Ada SOP-nya dan juga.
Merchant kami diberi termometer.
Gun thermometer. Untuk apa?
Untuk ngecek setiap pagi.
Karyawannya itu temperaturnya.
Berapa gitu kan. Kemudian juga.
Untuk dipakai untuk.
Driver yang mengambil makanannya.
Kemudian kami memberi.
Pada merchant seal.
Sehingga di seal makanannya sehingga aman.
Tidak ada droplet. Jadi itu.
Si pelanggan merasa.
Sangat aman. Kemudian.
Yang berikutnya itu kan untuk merchant food.
Untuk pelanggan-pelanggan GrabBike maupun GrabCar.
Kami juga melakukan.
Memastikan mereka melakukan.
Maupun motornya. Kemudian.
Membuat yang namanya Grab Bike.
Protect. Kenapa? Supaya yakin.
Dan itu pun kami.
Juga berinovasi untuk memastikan bahwa.
Si driver itu sekarang self check.
Setiap pagi dia cek.
Pelanggannya itu juga melihat bahwa.
Oh, driver Anda temperaturnya.
Pada pagi hari segini.
Bagaimana ini Anda merubah
Strategi marketing mungkin dalam menghadapi.
COVID-19 ini? Jadi memang.
Tidak bisa dipungkiri.
Itu terkena dampak.
Bisa diketahui oleh semua orang karena
Pertama kalau yang pelanggan.
GrabCar itu nggak pernah.
Ke kantor kan. Sekarang sebagian.
Berarti turun kan pemasukan.
Grab bike apalagi.
PSBB benar-benar mereka.
Nggak bisa pergi ke mana-mana, nggak bisa.
Nganter. Kalau GrabCar sedikit lah.
Masih bisa nganter orang ke.
Rumah sakit atau ke bank gitu kan.
Nah, kalau GrabBike tidak.
Bisa mengantar orang.
Jadi apa yang kami lakukan adalah.
Kami berinovasi gimana.
Caranya supaya para mitra kami.
Masih bisa mendapatkan.
Masa pandemi ini kami sudah meluncurkan.
Dengan adanya GrabMart. Karena
Tadi sudah dikatakan bahwa setiap
Orang sekarang lebih senang di rumah.
Dan juga belanja dari rumah.
Groceries dari rumah itu.
Bisa dilakukan dengan GrabMart. Kami juga punya.
Layanan baru yang disebut Grab Assistant.
Jadi bisa minta tolong.
Supir Grab kami untuk beli apa saja di mana.
Saja, gitu kan. Seperti
Supir pribadi ya layaknya ya. Jadi.
Jadi itu kan membantu.
Kedua belah pihak membantu.
Mitra driver membantu.
Kami. Nah, Bu Neneng, apa
Kemudian dalam prinsip inovasi.
Grab ini dalam memanfaatkan teknologi?
Ada tiga prinsip.
Kami. Pertama adalah.
Important buat Grab adalah.
Jadi apa pun mengenai
Keamanan, itu kita berinovasi.
Jadi keamanan untuk stakeholder.
Nggak cuma mitra dan juga government.
Kepada kepuasan pelanggan.
Tadi bagaimana kita memastikan supaya.
Pelanggan itu nyaman.
Jadi apa aja yang bisa kita lakukan?
Yang ketiga adalah.
Inovasi is one.
Thing. But then harus juga bisa.
Dan waktu kita execute, kita
Banyak data sehingga akan.
Terus dan terus.
Jadi tiga base buat.
Inovasi kami adalah safety.
Tiga adalah execution with data.
Harus berinvestasi pada
Teknologi. Teknologi apa nih Pak Budiono?
Diterapkan dalam menyikapi perubahan perilaku.
Konsumen ini? Ya, tadi Bu Neneng sudah menjelaskan.
Sangat jelas sekali ya.
Bahwa Grab itu.
Perusahaan teknologi yang bisa berinovasi dengan cepat.
Pelanggannya. Mendengarkan pelanggan.
Ini dalam arti teknologi itu.
Punya kemampuan yang biasanya kita sebut.
Sebagai customer analytic, listening dari.
Web yang kita punya, dari third.
Platform. Kita dengerin semua, kita.
Amati behaviornya. Itu menjadi data.
Terkumpul sehingga akhirnya menjadi sebuah.
Kita harus ngapain nih? Itu sebuah teknologi.
Yang harus bisa dilakukan. Yang kedua adalah
Agility, kecepatan. Kalau kita bayangkan.
Semua perusahaan sekarang itu harus mempunyai.
Itu cost dan waktunya sangat besar.
Sehingga ujungnya akan.
Beralih ke teknologi cloud karena.
Cloud itu nanti memudahkan mereka mempunyai.
Percepatan-percepatan untuk mempunyai.
Kapabilitas tertentu yang.
Mungkin dalam 2, 3, 4 minggu.
Tiba-tiba udah selesai jadi. Mungkin saya yakin.
Di Grab juga bisa melakukan itu karena mungkin.
Backbone-nya sudah cloud semua gitu. Dan
Terakhir adalah semua data ini kan.
Terkumpul. Sehingga akhirnya memunculkan.
Teknologi big data itu sendiri yang memang.
Mau nggak mau akan menjadi.
Sesuatu yang menjadi wajib lah.
Untuk perusahaan itu punya dan untuk diolah.
Akhirnya jadi data driven.
Company dia akhirnya. Oke.
Pertanyaan terakhir nih buat Pak Iksan.
Langkah penting apa sih Pak yang harus
Dilakukan oleh perusahaan untuk
Menyikapi perubahan perilaku konsumen.
Ini dan juga karyawan.
Sebagai aset terpenting bagi perusahaan.
Ya, tadi kan sebenarnya di awal.
Sebutkan ada 5 perubahan mendasar ya.
Jadi tadi Pak Budiono sudah
Memaparkan dari segi teknologi, tapi.
Sebetulnya pada esensinya adalah.
Nomor satu, perusahaan itu harus.
Efek dari pandemi ini.
Juga karyawan yang bekerja dalam.
Sehingga dari situ perusahaan.
Bisa melihat bagaimana.
Mindset itu berubah.
Dan kemudian bagaimana menyikapinya.
Tadi agile ya. Jadi agile itu.
Kita punya informasi bagaimana.
Terhadap pandemi ini, jadi tingkat kepercayaan.
Tadi kemudian mengenai mereka jadi.
Dan juga keputusan itu semua.
Kebutuhan ada di rumah ya. Dan.
Segala komplikasi kita kerja di rumah gitu ya.
Nah, perusahaan itu.
Kemudian gimana merubah.
Kegiatan bisnisnya dengan cepat.
Bu Neneng kasih contoh.
Yang sangat real gitu ya.
Mata rantainya kemudian harus.
Untuk menyingkapi perubahan perubahan.
Yang mendasar itu ya, dari mulai.
Sampai ke depannya ya.
Sampai raw material, proses produksinya.
Proses logistiknya itu semua harus ditata ulang.
Dan itu harus ditata ulang dengan cepat.
Apa itu melakukan lewat teknologi.
Atau tidak. Tapi.
Sebetulnya merupakan sebuah mindset.
Dan merubah bagaimana.
Suatu perusahaan mengambil keputusan untuk.
Dan yang ketiga adalah.
Lihat apa yang.
Inovasi-inovasi sekarang yang.
Baik itu individu atau komunitas.
Kita bisa lihat sendiri bahwa.
Semua orang sekarang mencoba untuk survive ya.
Dan banyak sekali sekarang inovasi itu.
Keluarga-keluarga yang istilahnya.
Kalau kita lihat dulu waktu kita.
Ada kemudian do it yourself.
Kemudian bikin masker.
Ada yang apa jadi.
Kuliner kemudian jadinya.
Banyak orang beli kebutuhan baru.
Yang sebetulnya tidak kita perkirakan sebelumnya.
Tadi ya. Dan.
Kemudian yang terakhir adalah.
Perusahaan juga harus.
Jadi jangan hanya berpatok pada.
Apa yang sudah kita jual.
Atau apa ini brand kita.
Perubahan ini cukup mendasar.
Jadi perusahaan juga harus.
Self reflecting dan kemudian adjust.
Dan juga perubahan produknya kalau perlu.
Menyikapi perubahan yang terjadi di masyarakat.
Oke, baik sekali.
Terima kasih sekali lagi Pak Iksan.
Ibu Neneng dan juga Pak Budi.
Atas waktunya, Accenture Indonesia.
Dan Grab Indonesia.
Demikianlah perbincangan kami.
Bersama Accenture Indonesia.
Dan juga Managing Director dari Grab Indonesia.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Saya Frida Lipina undur diri. Sampai jumpa.